Dalam periode transisi masa perpanjangan PSBB Provinsi DKI Jakarta sepanjang Juni ini,
Terdapat 66 RW berstatus zona merah yang masuk dalam kategori wilayah dengan pengendalian ketat.
RW tersebut terdiri dari 15 RW di Jakarta Pusat, 15 RW di Jakarta Barat, 15 RW di Jakarta Utara,
RW di Jakarta Timur, 3 RW di Jakarta Selatan, dan 3 RW di Kepulauan Seribu.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menyatakan.
Pembatasan mobilitas di RW RW tersebut akan berbeda satu dengan yang lain.
Karena di setiap RW memiliki kondisi penyebaran COVID-19 yang berbeda.
Sehingga membutuhkan cara penanganan yang juga berbeda.
Kita memantau semua wilayah yang tadi disebut sebagai wilayah pengendalian ketat.
Ini ada 66 ini.
Jadi mobilitas penduduk di sana dibatasi.
Hanya dalam wilayahnya, tidak boleh keluar.
Kemudian cara pengendaliannya beda-beda.
Karena tiap wilayah punya karakteristik yang lain.
Sementara itu, angka penularan virus COVID-19 di Jakarta dinilai sudah bisa dikendalikan.
Hal ini yang mendorong Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menetapkan masa transisi fase pertama PSBB.
Menurut penelitian tim Fakultas Kesehatan Masyarakat Universitas Indonesia,
Saat ini tingkat penularan COVID-19 di Jakarta.
Ada di angka 0,9 selama 2 minggu berturut-turut.
Angka ini menandakan penularan sudah bisa dikendalikan.
Sebelumnya pada awal Maret 2020.
Tingkat penularan mencapai RT 4 atau satu orang bisa menularkan kepada 4 orang lainnya.
Kita risiko tetap ada.
Dan itu akan menjadi tinggi hanya gara-gara satu orang atau dua orang yang tidak berperilaku aman tadi.
Saya mengatakan perilaku aman untuk mengurangi risiko.
Kalau itu diterapkan, setiap orang menerapkan, itu vaksin yang terbaik yang kita punya.
Kita ingatkan lagi juga. Jadi makanya pembatasan sosial berbasis komunitas.
Berbasis lingkungan itu menjadi lebih penting dibandingkan pembatasan sosial berskala besar.
Yang hanya regulasi, peringatan itu nggak mungkin.
Mau ngerahin polisi, mau ngerahin tentara nggak ada gunanya juga.
Meski demikian, kewaspadaan tetap harus dalam skala tinggi.
Pasalnya wilayah sekitar DKI Jakarta seperti Tangerang, Bekasi, dan lainnya masih dalam zona merah.
Oleh karena itu, kedisiplinan individu menjadi kunci penurunan kasus COVID-19.
Tim Liputan CNN Indonesia.